Ada petak sawah berbentuk not balok musik.
Jangan salah, pemandangan ini ada di Indonesia.
Tepatnya di Desa Huntu Selatan, Kabupaten Bone Bolango, Gorontalo.
Untuk dapat melihatnya dengan jelas, Anda harus naik ke sebuah panggung yang telah disediakan dengan ketinggian 10 meter.
Sawah Not Balok merupakan karya perupa asal Gorontalo, Iwan Yusuf.
Sawah unik ini dibuat dengan menggunakan 65 kg benih padi.
Karya itu sengaja dibuat untuk memeriahkan pameran Ma'ale Dungga pada 27 Desember 2019 hingga 12 Januari 2020.
Ini baru pertama kali, iya, makanya dia unik karena ada sawah tapi dalam bentuk balknot.
Makanya saya pikir, jadi yang belum sempat ke sini, ayo sempatkan ke sini saja sebelum sawahnya kering. Gitu.
Untuk melihat sawah not balok ini dari ketinggian, pengunjung dipungut biaya Rp5.000 per orangnya.
Karena terbuat dari bambu, jumlah pengunjung yang naik ke panggung pun dibatasi, yakni 8 hingga 10 orang.